Sini, sini, sini dulu. Sini.
Kenapa? Kenapa? Kok ninggalin mama gitu aja?
Aku gak suka diledekin gitu, mah.
Rena gak suka diledekin kayak gitu.
Kalau nggak suka jangan kabur kayak gini dong sayang.
Gak boleh.
Doain papa supaya papa cepet balik ya.
Papa udah janji sama aku.
Aduh, kamu. Coba duduk, lihat Oma.
Aduh, anak SD.
Pagi, good.
Cantik banget tuh, lihat tuh kakaknya tuh.
Cantik banget tuh sayang.
Mah, ini pancake Oma yang buat ya?
Iya dong, Oma bikin special buat Rena.
Supaya di hari pertama kamu sekolah, kamu semangat ya.
Makanya mau bikinin pancake. Makasih ya.
Miss Kiki mau.
Digendong Miss Kiki.
Sarapan kan? Thank you, Kiki.
Terima kasih.
Main, main. Mbak, aku bawa keluar Iya, oke. Titip ya, Ki. Ya.
Kamu ngeliatin mama gitu kenapa?
Ada yang kelupaan ya?
Ada yang aneh sama mama?
Gak ada yang lupa.
Boleh nggak, Ma?
Aku di foto.
Terus fotonya dikirim Om Baik.
Kamu mau kirim ke Om Baik untuk apa?
Aku mau kasih tahu Om Baik.
Aku udah masuk SD, Mah.
Dan aku pakai seragam baru.
Mah, dikirim Om Baik sekarang ya, Mah.
Sama boleh nggak aku telepon Om Baik, Ma?
Aku gak mungkin menolak permintaan Rena sekarang.
Aku khawatir bisa merusak moodnya hari ini.
Mama telepon om baik dulu sebentar ya.
Pagi.
Udah bangun kamu?
Kok nggak bangunin aku sih?
Kamu kan tidurnya pulas.
Aku juga gak enak mau bangunin kamu.
Karena semalam aku perhatiin.
Lagi mikirin apa sih?
Sebenarnya aku kepikiran Ricky, Noh.
Tapi kan aku gak bisa cerita soal ini sama kamu.
Mikirin apa sih?
Pasti ada yang penting nih.
Ngapain Mbak Andin telpon Nino pagi ini?
Apa jangan-jangan dia mau ngasih tahu?
Soal pertanyaan polisi sama Mbak Andin.
Angkat aja deh.
Gak usah telepon-telepon suami gue.
Kenapa handphonenya diambil sih, Sa?
Eh, denger ya.
Kalau bukan karena Rena yang minta.
mbak juga nangis
Akan telepon kok sama suami kamu.
Karena emang ada urusan sama suami kamu ya, Elsa ya.
Gue gak peduli ya, Mbak.
Lagian jam segini.
Semua orang itu lagi siap-siap untuk berangkat kerja.
Dong.
gak ada apa apa
Mama.
Telepon Om Baik kan?
Om baiknya lagi sibuk, sayang.
Harus berangkat kerja.
Jadi ya nggak bisa diganggu.
Benar juga ya, Ma.
Sekarang kamu konsentrasi di sarapan kamu.
Nanti mama sama om anterin kamu sekolah, oke?
Gitu dong, pinter.
Kamu itu kenapa sih?
Kalau ada sesuatu yang kamu tidak suka.
Bisa kan dibicarakan dulu.
Ini tuh masih pagi.
Mbak Andin tuh ganggu banget, tau gak?
Kamu tuh gak bisa.
Papanya sedikit aja ngertiin aku.
Udah aku mau mandi.
Rena ingin kamu lihat dia memakai seragam SD ini.
Jadi Andin sebelum nelfon udah ngirim pesan ini.
Lorena.
Astagfirullah, aku lupa.
Aku sama sekali belum beli perlengkapan sekolah juga buat Rena.
Tapi sekarang lihat kamu udah pakai.
Nama sekolahannya Rena apa ya?
Ini nggak mungkin.
Gak mungkin kalau mama gak menyimpan sesuatu.
Pasti ada yang disembunyikan.
Ma.
Ma.
Kita ini udah sama-sama.
Kalau kamu diem seperti ini pasti ada yang kamu sembunyiin dari aku.
Aku kenal kamu, Ma.
Kamu nanya ini udah beberapa kali loh.
Iya, dan jawabannya tetap sama.
gak ada apa apa
gak ada yang aku sembunyiin
Gak ada yang aku sembunyiin.
Kamu kan gak mau aku kepikiran.
Kalau ngelihat kamu begini terus, aku jujur kepikiran, Ma.
Dan kalau aku kepikiran terus, ini akan mempengaruhi kesehatan aku loh.
Ada apa sih?
Kamu gak mau aku sakit kan?
Apa? Kamu ngomongnya jangan gitu dong.
Ada apa sih?
Kamu cerita sama aku.
Suka duka kita laluin sama-sama.
Ya, kamu gak sendirian.
Kenapa sih? Hah?
Emang gak bisa nyimpen sendirian orangnya.
Cerita sama.
Mau jenguk Ibu Catherine juga?
Tujuan saya ke sini kan hanya.
Ada benarnya juga, Pak.
Anda mau juga catering juga?
Saya lihat sepertinya Bapak ini adalah seorang.
Yang sangat peduli dan perhatian ya.
Kepada calon istri Bapak.
Saya sih nggak berpikir seperti itu.
Saya hanya berusaha untuk.
Membuat Catherine senang.
Ketika Anda nanti menjenguk Catherine.
Tolong Anda jangan memberikan pertanyaan.
Yang memberatkan Catherine ya.
Ya mungkin Anda mengerti.
Kecelakaan itu kan.
Pasti membuat Catherine sangat trauma.
Saya sangat mengerti dan juga memahami.
Keadaan Ibu Catherine sekarang.
Dan concern saya saat ini adalah.
Untuk kesembuhan dari Ibu Catherine juga.
Jadi kalau ada apa pun yang bisa membuat.
Ibu Catherine jadi lebih pulih.
Pasti saya dukung.
Mari kalau begitu.
Kalau Elsa beneran ngelaporin Andin ke polisi.
Aku gak mau.
Mimpi aku ini tuh jadi kenyataan.
Dan akhirnya berantakan semua.
Udah gak usah kamu pikirin.
Nino bisa membujuk Elsa.
Maafin aku, Pa.
Tapi aku memang perlu nangis.
Aku harus menangis.
Untuk ngeluapin kemarahan aku.
Karena aku mengetahui.
Keisha adalah anaknya Ricky.
Kamu gak sendirian.
Pas banget jawabnya. Oalah.
Yaudah jawab aja lah.
Daripada ganggu kamu.
Udah jawab aja.
Toh anyway nanti juga akan tahu.
Udah pada ganggu terus.
Serius banget ngobrolnya.
Lagi obrolan ibu-ibu.
Obrolan orang dewasa.
Emang aku gak boleh ikut?
Jadi kalau ibu-ibu lagi berbicara itu nggak boleh ikut.
Soalnya kan pembicaraan orang dewasa.
Pinter juga kamu jawabnya, Mir.
Ah, tuh kan.
Suster udah bantu jawabin ya kan.
Yaudah kalau gitu sekarang kamu.
Main sama suster biar oma sama mama lanjutin obrolan ibu-ibu.

obrolan dewasa ya
tuh kan chat lagi
Udah, kacau.
Lain.
Banget.
Kayak dapat pesan dari pacar.
Kok senyum-senyum gitu?
Ini mah dapet.
Dapat pesan dari Andin, Andin baru ngabarin kalau.
Rena udah masuk Royal Journey International School.
SD.
Oh, udah masuk SD.
Aduh, cepet banget ya waktu. Ya.
Ini bahkan udah dikirim sama Andin.
Aduh, ya ampun lucu, gemesin banget.
Noh, nanti kalau kamu nganterin Rena ke sekolah, Mama ikut ya.
Mama pengen lihat sekolahnya, terus lihat bajunya.
Lucu ya, Pak.
Harus banget ya kalian ke sekolah Rena.
Kayaknya mama sama Nino ini kayak deket banget ya sama Reina.
Kamu kenapa sih?
Di sini aku lagi berusaha untuk ngilangin bayangannya Keisha.
Ini rasanya nggak adil mah buat aku mah.
Apa aku aja yang ngerasa sedih?
Sedih. Apa?
Kamu.
Kamu dua orang.
Sekaligus juga Elsa.
Tapi itu bukan berarti kita melupakan Keisha.
Apa kita harus selamanya menangisi itu?
Harus terus bersedih?
Kita semua sebenarnya masih sedih.
Masih inget Keisha.
Ya, Mama gak ada maksud kok untuk nyakitin hati kamu.
Tapi Rena ini kan jadi pengobat.
Untuk kesedihan kita sekarang ini.
Pokoknya gue gak akan kasih kesempatan Reina dan Mbak Andin.
Untuk ngedapetin perhatian Nino.
Gue gak mau.
Perhatian Nino ke gue terbagi buat mereka.
Jangan pernah kamu lupain.
Kalau Rena juga adalah anak aku, Sa.
Aku hanya ingin merasakan apa yang dirasakan Rena saat ini.
Kebahagiaan apa yang bisa kamu kasih ke Keisha?
Mau sampai kapan kamu bisa move on, Elsa? Tak akan pernah.
sampai kapan kamu bisa bergerak dengan elsa

Gak? Papa pernah bilang sama Rena kalau Rena tuh harus punya banyak teman.
Dan gak boleh milih temen.
Rena harus berteman sama siapa aja.
Ya, Ma, Bapak bilang harus bisa berteman sama siapa aja.
Tuh, bener sayang.
Jadi Rena di sini harus punya banyak teman ya.
Ma, coba di sini ada papa, Ma.
Harus selalu doain papa aja terus.
Pokoknya Rena nggak boleh putus doa ya.
Doain papa terus ya.
Yaudah, Ma, masuk.
Gitu dong, pinter.
yuk let's go
khusus sekolahnya ya
Kamu kok masih dianterin sama mama dan suster?
Apaan sih? Rena. Rena, Rena, Rena.
Ngeledek temennya nggak boleh. Aku kan.

Lo temennya. Eh, dia malah.
Sekali-sekali tolong jangan pikirin diri kamu sendiri.
Ini udah terlalu sering kita bahas.
Apa kamu juga gak capek?
Harus berlama lama dalam.
Aku dan Rena juga akan.
Hanya ingin melihat kebahagiaan dia.
Kamu kenapa sih selalu kayak gini?
Karena itu hal yang gak bisa dipungkiri, Elsa. Tapi ini berat buat aku, No.
Berat sebelah mana?
Ya, Rena itu anak aku.
Keisha juga anak aku.
Tapi Allah sudah memanggil Keisha, kita harus ikhlas.
Aku ketemu Rena pun itu hanya ingin melihat kebahagiaannya Rena.
Sekarang dia SD, apa salahnya aku?
Aku pengen tahu dan pengen lihat dia.
Kalau memang.
Pembicaraan ini gak ada habisnya.
mama mau ingetin kamu sekali lagi
Tolong kamu udah stop ketemuan sama Ricky.
Justru sekarang ini saatnya kamu memperbaiki hubungan kamu sama Nino. Kamu harusnya lebih dekat sama dia. Karena Mama yakin suatu saat nanti rahasia ini pasti akan terbongkar. Dan begitu saatnya tiba, Mama mau Nino tetap ada di sana.
Aku gak.
Mau kehilangan Nino, Ma.
Kamu gak mau kehilangan Nino.
Mama tahu itu dari dulu, sayang.
Justru sekarang ini.
Diperbaiki semua hubungan kalian.
Aku harap ini jadi pembicaraan terakhir soal ini.
Tapi namanya hidup ya hidup harus berjalan, Sa.
Maafin aku yang.
Yang sulit memahami ini semua.
Ini berat banget buat aku memahaminya, Noh.
Buat menerima semua ini.
Mungkin itu sebabnya, no.
Kenapa aku bisa secemburu ini dan.
Aku gak ada hubungan apa-apa.
Andin itu udah masa lalu, Elsa.
Tapi Reina masih terikat sama kamu.
Rena terikat dengan hubungan darah.
Tapi aku terikat dengan pernikahan sama kamu, Elsa.
Mau tidak mau, suka tidak suka.
Kita nggak boleh tutup mata.
Rena itu tetap anak aku, Elsa.
Aja.
Biar kamu lebih tenang.
Kamu bisa pelan pelan untuk menerima.

Kamu.
Ikut aku, kita lihat Rena di sekolah.
Kamu bisa lihat sendiri.

Bagaimana hubungan aku dengan Rena tanpa ada sangkut pautnya ke Andin.
That's it. Hanya aku, Rena.
Oke. Aku akan coba lihat Rena seolah itu.
Aku akan coba.
Makasih banyak ya, Sa. Aku tahu dari hati kamu terdalam, kamu masih punya hati yang sangat lembut.
Rena, Rena, Rena, eh, eh, eh. Sayang. Rena, tunggu mama, tunggu mama sayang, tunggu, tunggu.
Kenapa? Kenapa? Kok ninggalin mama gitu aja? Aku gak suka diledekin gitu, mah.
Rena nggak suka diledekin kayak gitu. Kalau nggak suka jangan kabur kayak gini dong sayang. Ya, nggak boleh.
Kalau misalkan Rena nggak suka.
Rena nggak boleh mengambil sikap seperti ini, sayang. Itu tidak baik. Atau Rena mengambil sikap.
Menyakiti perasaan orang lain itu juga nggak boleh. Ya, Rena harus belajar. Kalau misalnya Rena nggak suka, nanti Rena coba untuk kasih tahu kepada mereka kalau misalnya Rena nggak suka dan apa yang mereka lakuin itu sebenarnya salah dan tidak boleh seperti itu.
Kita harus bisa.
Dengan kita melakukan hal-hal yang baik.
Itu namanya.
Nanti deh, Rena kalau udah gede pasti akan tahu kata-kata itu.
Betul nggak, Mama?
Ya kan? Gak usah ngambek-ngambek lagi, gak usah kesel diledekin gitu.
Dengar apa kata mama tadi ya.
Rena kalau kabur kayak gitu nggak baik.
Mama gak suka liatnya.
Kan anak pintar kan?
Tapi Rena gak suka sama digituin.
Makanya nanti coba Rena untuk ambil hati mereka.
Rena coba diomongin baik-baik.
Rena kasih tahu itu nggak boleh, salah loh kalau kamu kayak gini sama aku.
Kan aku perempuan.
Gak usah dimasukin ke hati.
Mereka cuma bercanda.
Sekarang kan hari pertama sekolah.
Rena harus kasih lihat ke mereka-mereka semua yang udah gak suka sama Rena.
Yang jelekin Rena atau apa.
Rena buktiin kalau Rena tuh memang anak yang pintar.
Hebat.
Ya udah sekarang kita cari kelasnya Rena di mana ya.
Biar Rena tahu ya.
Cari dulu ya kelasnya.